Karena itu, sekarang Mama.
Kamila untuk bertemu.

Ada apa-apa langsung hubungi kita ya. Iya, Mas. Ya udah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada? Ibu baru aja pergi, Mbak. Pergi? Pergi ke mana ya? Ke rumah sakit, Mbak. Ke rumah sakit? Emangnya yang sakit siapa, Mbak?
Itu, Mbak, cucunya majikan saya. Ngomong-ngomong, Mbak ini
Siapa ya? Kok tanya-tanya majikan saya? Iya, udah kalau gitu saya.

Gue beneran ada di klinik. Ya udah kalau gitu lu buruan aja ke klinik. Tapi gue udah janjian untuk meeting tuh. Ya udah kalau gitu biar gue aja yang ke sana.
Eh, Dil, Dil, nggak usah, nggak usah. Om Effendi udah bilang, kalau dia nggak mau memberikan suntikan itu sering-sering, karena itu bisa.
Tenang aja, biar gue aja yang sana. Tapi tadi lo bilang kalau lo ada meeting hari ini. Udah gampang, kalau itu bisa diundurin kok. Van. Udah Dil, lo gak usah parno gitu sama gue. Lo tenang aja, gak bakal.
kalau dijaga ketat kayak gitu gimana caranya aku bisa ketemu sama si cantik
Dulu ya, Ma. Edo. Cantik. Silakan Pak, giliran cantik sekarang. Dok, Mama cantik udah dipanggil. Ayo, Dok. Nanti.
Suster, apa istri saya sudah jalan ke sini?
Barusan istrinya sudah datang, Dok.
Terus sekarang dia ke mana?
Sedang menuju ke ruangan dokter.
Ya udah, terima kasih.
Sesuai janji Kamila.
Kamila udah bawain sarapan untuk Kak Fadil.
Kesukaannya Kak Fadil.
Kamila yakin kok pasti Kak Fadil bakal suka.
Oh ya, Kamila juga udah bawain sendok nih buat Kak Fadil.
Jadi Kak Fadil bisa langsung makan.
Nasi goreng sama sayur brokoli. Da.
Mau Kamila suapin apa nyuap sendiri?
Nggak usah, biar aku makan sendiri aja ya.
Cincinnya itu Pasti ketinggalan lagi ya? Oh, itu. Ketinggalan di mana sekarang?
Di mana ya?
Cincin itu masih dipakai Fadil buat tadi malam.
Sepertinya cincinnya ketinggalan di rumah sakit.
Kak Fadil tolong dong, Kak.
Kita itu sedang memperbaiki rumah tangga kita.
Kak, tolong jangan Kak Fadil kacaukan lagi.
Biar aku ambil sekarang ya.
Biar aku ambil sekarang.
iya pak mila tunggu
Pak.
Suasananya sudah manis. Tapi kenapa